Bu Nawang saya antar pulang aja ya, biar ini saya ngurus semuanya ya.
Pak, apa sebaiknya sekarang saya telepon Lydia aja untuk mastiin, untuk tanya masalah ini?
Jangan, jangan, jangan, jangan, Bu Nawang. Ini biar saya yang handle semua, biar saya yang selidiki semua.
Nanti Bu Nawang tinggal tunggu kabar dari saya. Ya.
Iya, Pak. Terima kasih, Pak Remo.
Dan satu lagi, Bu Nawang, selepas ini boleh saya ajak Bu Nawang ke taman?
Ada yang mau saya bicarakan sebentar aja.
Maaf ya Pak Remon, saya nggak bisa, Pak. Ini kan udah malam.
Tidak, Pak, itu justru lebih bagus.
Karena progresnya luar biasa. Kita berdoa semoga pangeran cepat sadar, Pak ya.
Kalau begitu saya tinggal dulu, Pak.
Prince, kamu udah sadar, Prince?
Apa kamu?
Panggil my future.

kamu udah sadar
হ্যাঁ।
Kamu udah sadar, Prince.
Dokter, ya Pak, saya minta tolong nanti kalau pangeran sadar.
Saya yang pertama kali dikasih tahu ya.
Jangan sampai ada orang lain yang masuk duluan nemuin pangeran.
Ya, baik Pak Alex.
Kebetulan juga ada pasien yang harus saya tangani.
Kalau Pak Alex perlu apa-apa nanti hubungi suster saja ya.
Oke, makasih ya, Dok.
Bapak bukannya dosen pangeran di kampus Bunga Bangsa?
Saya ke sini mau tahu kondisinya pangeran.
Tapi kalau Pak Alex keberatan, saya bisa.
Saya sama sekali nggak keberatan kok.
Bapak boleh tinggal di sini untuk menjenguk pangeran.
Saya mau ke kantin dulu.
terima kasih mr alec
Makasih ya udah nganterin pulang.
Iya, sama-sama pacar.
Enggak. Gue cuman kepikiran aja soal Putri.
Putri pasti masih sedih banget gara-gara mikirin pangeran.
Ya mau gimana lagi, Cit?
Kita itu gak bisa berbuat banyak buat bantuin Putri.
Apalagi sekarang gue sama Gio udah ketahuan sama Om Alex.
Kalau gue sama Gio tuh terlibat di misi ini kan.
Kok jualan sotonya di sini, nggak di tempat biasa?
Sengaja, Neng. Tadi ada yang telepon saya.
Minta untuk datang ke sini.
Iya, jadi gue tuh sengaja telepon Bang Bojes.
Soalnya gue kan lihat lu tuh belum makan dari tadi.
Sibuk ngurusin masalah si Putri sama pangeran mulu.
Yaudah, kalau gitu sekarang kita makan aja di sini ya.
Bang Bojes, bikinin dua, yang satu pedas, yang satu sedang aja.
Tumben udah tahu.
Bu Nawang, selama saya kenal Pak Jaka, kami sangat aware dengan kesehatan kami.
Bahkan sebulan sekali kami melakukan medical check up.
Maka saya bingung sekali saat Bu Nawang bilang ke saya kalau Pak Jaka wafat karena serangan jantung.
Tapi saat itu Lydia bilang ke saya, Pak, kalau suami saya meninggal karena serangan jantung.
Tadi barusan saya telepon pihak rumah sakit yang kita melakukan medical check up.
Pihak rumah sakit bilang kalau berkas ini sudah puluhan tahun, Bu Nawang.
Dan mungkin saja.
Mungkin saja berkas ini sudah ada pemutihan sejak lama.
Kalau masalah data, Pak.
Saya rasa Lydia masih nyimpen kali ya data-data suami saya.
Karena selama ini semua data suami saya itu Lydia yang megang.
Bahkan yang ngurus kematian suami saya, semuanya juga Lydia.
tidak ada yang mengurus
tidak ada yang mengurus
Maaf sekali lagi Bu Nawang, kenapa nggak Bu Nawang aja yang mengurus semuanya?
Saya cuma bisa minta tolong Lydia untuk urus semuanya.
tidak ada yang mengurus
tidak ada yang mengurus
tidak ada yang mengurus
Dia yang mengurus semua administrasi pajaka.
Bu Nawang saya antar pulang aja ya. Biar ini saya ngurus semuanya ya.
Pak, apa sebaiknya sekarang saya telepon Lydia aja untuk mastiin, untuk tanya masalah ini?
Jangan, jangan, jangan, jangan, Bu Nawang.
Ini biar saya yang handle semua, biar saya yang selidiki semua.
Nanti Bu Nawang tinggal tunggu kabar dari saya. Ya.
Iya, Pak. Terima kasih, Pak Remo.
Dan satu lagi, Bu Nawang.
Selepas ini boleh saya ajak Bu Nawang ke taman?
Ada yang mau saya bicarakan sebentar aja.
Ini kan udah malam, saya harus cepat pulang.
Saya kasihan sama Putri.
Enggak, Bu Nawang, saya mohon sekali ini aja.
Saya janji ini sebentar aja.
Gue harus pastiin perkembangan kondisi pangeran.
saya tak heran
Bahkan gue gak peduli kalau harus denger hinaan dari Om Alex.
Aku di rumah, Bu, sekarang.